Gubernur Jawa Barat terpilih Ridwan Kamil menyatakan siap mengembangkan industri ekonomi kreatif.
Selain menerbitkan peraturan daerah turunan tentang ekonomi kreatif,
Jawa Barat direncanakan memiliki Badan Ekonomi Kreatif Daerah.
Sebelumnya pemerintah Provinsi Jawa Barat telah menerbitkan Peraturan Daerah Jawa Barat Nomor 15 Tahun 2017.
Tentang Pengembangan Ekonomi Kreatif dan Peraturan Daerah Nomor 10 Tahun 2018 tentang Pengelolaan Kekayaan Intelektual.
Untuk mengimplementasikannya, Pemprov Jawa Barat dan Badan Ekonomi Kreatif sepakat bekerja sama melakukan pengembangan ekonomi kreatif.
Hal itu diungkapkan dalam World Conference on Creative Economy 2018 di Nusa Dua, Bali.
Ridwan Kamil mengatakan nantinya akan dibentuk Badan Ekonomi Kreatif Daerah di bawah pengawasan Bekraf Pusat.
Badan akan menyusun regulasi, fasilitas, dan pemasaran produk ekonomi kreatif di Jawa Barat.
Dengan bangga menyatakan satu-satunya provinsi yang sudah punya peraturan daerah ekonomi kreatif adalah Jawa Barat.
Walaupun undang-undangnya belum ada.
Jadi kita udah paling depan, tahun depan saya terjemahkan menjadi badan-badan, lembaga-lembaga di daerah-daerah.
Membuat creative center di mana-mana kan begitu kan, dan perda-perda.
Dengan begitu, insya Allah Jawa Barat adalah provinsi yang paling siap.
Dalam menyambut ekonomi kreatif.